Ya, lebih mirip pantomim. Mungkin aku akan menata rambutku seperti ini hari ini. Aha. Apa? Ya, benar. Apa bedanya hal ini bagimu?
Itu bahkan tidak terlihat pada dirimu.
Kau sangat dramatis. Baiklah.
Sudah, apa kau senang sekarang?
Jadi kau tahu?
Bayangan di kota galaksi memiliki pikirannya sendiri.
Dan itulah mengapa.
Kisah ini sangat penting.
Kisah tentang bayangan yang sedang berpikir.
Selamat pagi dunia.
Atau harus kuucapkan selamat siang?
Robi adalah orang yang sangat malas.
Dan dia memiliki sifat yang aneh.
Dia pikir semua orang menirunya.
Dan dia membencinya.
Aku ketiduran hari ini.
Dan hariku dimulai.
Ya, menunggu untuk melihat kapan aku bangun, bukan?
Selalu ingin meniruku ya.
Apa? Aku baru bangun. Aku harus apa?
Itu tepat sekali, baru saja bangun.
Jadi kau menerima kejahatanmu.
Kau meniruku bangun saat aku juga bangun.
Kejahatan? Ada apa denganmu?
Aku bisa bangun kapan pun aku mau.
Dan kau masih memilih untuk bangun tepat ketika aku bangun.
Dan begitulah hari akan dimulai di galaksi.
Aku tidak menirumu.
Di salah satu ujung kota, sering dilanda kekacauan.
Ujung lainnya adalah keindahan dan kemurahan hati.
Selamat pagi, Putri Sai.
Bagaimana persiapan untuk pesta hari ini?
Ah, kau tahu betapa inginnya ayah menikahkanku.
Dia tidak salah, Putri.
Memiliki pasangan untuk mengawasi kerajaan selalu lebih baik.
Iya benar, tapi aku tidak bisa begitu saja menikahi siapa pun, Trin.
Aku ingin seorang pria yang berani dan lembut pada saat yang sama.
Manusia galaksi memiliki tantangan di depan mereka.
Dan Shine tidak tahu bahwa di ujung kota yang lain.
Ada seseorang yang siap menerima tantangan apa pun untuk menikahi sang putri.
Nah, sejauh tantangannya tidak membutuhkan banyak pekerjaan tentunya.
Bukanlah satu-satunya hal yang aneh dari dirinya.
Setiap orang memiliki bayangan mereka di galaksi, dan mereka semua berkeliaran dengan manusia.
Tapi bayangan Robi adalah bayangan yang kreatif dan bersemangat.
Dia selalu ingin berkeliaran dan mengunjungi tempat-tempat baru di dunia.
Di malam hari, saat semua bayangan meninggalkan manusianya.
Dan berbicara satu sama lain.
Bayangan akan berkeliaran di seluruh dunia menikmati dirinya sendiri.
Tapi tidak seperti Shadownya, Robi hanya ingin tidur, makan, dan terus begitu.

Dan satu-satunya alasan dia ingin menikahi putri adalah karena dia berasumsi bahwa putri akan melakukan semua pekerjaan dan dia tidak perlu mengangkat satu jari pun.
Dan kemudian ada saat-saat ketika dia suka mengangkat jari.
Artinya, dia suka mengganggu orang-orang secara acak tanpa alasan.
Hari ini pesta besar di istana.
Kau tidak perlu repot-repot untuk hadir karena dia akan memilihku menjadi suaminya.
Apa? Ada apa denganmu?
Kau hanya sketsa kecil yang menyedihkan.
Diamlah dengan tenang.
Ya, kau harus duduk dengan tenang karena kau tidak bisa bicara.
Orang-orang di restoran mulai menatap Robi.
Tidak ada yang pernah berbicara dengan Shadow.

Kau dengar aku?
Yang bisa kau lakukan hanyalah berada di tanah atau di dinding dan hanya melihat sesuatu melalui mata kitamu.
Katakan sesuatu, bayangan kecil.
Apa kau bisa melihat warna?
Tuan, kau tidak hanya menghina dia, tapi juga menghina semua bayangan kami di sini.
Mereka semakin gelisah.
Kau seharusnya tidak berbicara dengan nada seperti itu.
Aku tidak salah dan dia tahu itu.
Dia meniruku sepanjang hari.
Bukankah itu yang seharusnya dilakukan bayangan?
Tugasnya adalah mengikuti kita ke mana-mana dan tidak bertanya, tidak berbicara, tidak memberitahuku cara berbicara, dan tidak melakukan apa pun.
Dan itu saja.
Bayangan Robi sudah muak.
Dia berdiri berbalik ke arah bayangan lain dan menjauh dari manusia.
Sebuah bayangan tanpa manusia?
Tak seorang pun di galaksi pernah mendengar hal seperti ini.
Saat Shadow berbalik untuk pergi, tepuk tangan hening menyambut langkahnya.
Dan berita menyebar.
Ketika para penjaga istana mendengar ini, mereka segera bertindak.
Mereka tidak mengundangku untuk pesta besar.
Boleh kuberi saran, Tuan?
Kau harus memanggil kembali bayanganmu.
Tanpa dia, akan sedikit aneh istana mengundangmu.
Robi melihat ke mana-mana.
Di dekat bunga.
Di tepi sungai.
Di sudut jalan.
Dia pergi ke mana pun yang disukai bayangannya.
Hah, itu dia dasar kau peniru kecil.
Dengar, aku di sini untuk menjemputmu ke pesta besar.
Kita ini berteman, ya kan?
Tidak, kita tidak berteman.
Kau membutuhkanku. Itu bukan persahabatan.
Kau bisa bicara?
Ini pasti karena Trinity kecil itu.
Aku akan membawa ini ke departemen peri.
Suaraku adalah hadiah terima kasih karena telah menyelamatkannya.
Dia lelah di bawah matahari dan tertidur di jalan.
Jadi aku berdiri di hadapannya dan berjam-jam di sana sampai dia bangun.
Aku memastikan bahwa dia terlindung dari matahari dan energinya tetap terjaga.
Aku ingin membuatnya tetap aman.
Wow, kau dapatkan suaramu dan tiba-tiba kau sangat membosankan.
Ya, itu tidak penting karena tidak akan ada lagi yang mendengarmu.
Jack dan Jill di bukit, masuklah bayanganku, masuk dalam toples.
Apa? Apa yang terjadi?
Kau berdiri berjam-jam untuk mendapatkan suara.
Hanya beberapa menit untuk mencuri mantra dari rumah sihir dan memasukkanmu ke dalam botol di mana kau tidak akan pernah terdengar.
Yang harus kulakukan adalah memastikanmu tetap di toples sampai bulan muncul.
Dan kemudian kau akan menjadi budakku selamanya. Ini akan mengajarimu untuk menjauh dari manusiamu.
Robi senang dengan apa yang dia lakukan, bahkan tidak pernah memikirkan bayangannya.
Dia berbelanja pakaian bagus untuk pesta dansa, lalu pergi.
Dia menunjukkan toples itu kepada penjaga istana yang yakin bahwa pria ini memang memiliki bayangannya.
Dan membiarkannya masuk.
Tapi begitu Robi masuk,
Telah terjadi perampokan di rumah sihir.
Dengan demikian, pesta besar untuk menghormati Putri Saif telah ditunda.
Tapi kau diminta tetap tinggal di istana untuk penyelidikan perampokan.
Tidak masalah, sedikit lagi dan Shadow akan kehilangan suaranya dan akan melekat padaku selamanya.
Lalu akan kulepaskan dari toples. Tidak akan ada yang tahu.
Tapi takdir merencanakan sesuatu yang lain.
Kau adalah orang jahat, Tuan Robi.
Trinity mengeluarkan botol itu dan terbang keluar di taman istana.
Bulan baru saja akan muncul. Tanpa membuang waktu lagi.
Dia membuka botol.
Botol itu sangat kecil sekali. Terima kasih, Trinity.
Dan di dalam istana.
Bulan sudah muncul. Mari kita lihat apa yang sobat kecilku lakukan.
Tunggu, apa? Ke mana dia pergi?
Oh, tidak, tidak, tidak, tidak, tidak. Putri datang. Aku harus apa?
Robi tahu bahwa dia harus pergi.
Kau akan pergi ke mana manusiaku?
Apa bayangan itu baru saja bicara?
Ya, ya, bayangan ini bicara.
Dialah yang mencuri mantra yang bisa mengendalikan keberadaanku selamanya.
Tunggu, kami tidak pernah memberitahumu mantra apa yang dicuri dari rumah sihir. Bagaimana kau bisa tahu?
Beraninya ada yang menanyaiku. Dia hanya bayangan, dia peniru.
Akulah yang sebenarnya.
Aku harus menikah dengan putri dan aku harus mendapatkan istana ini.
Jika putri tidak menjadi milikku, maka akan kuhancurkan semuanya.
Dan kemudian sesuatu yang ajaib terjadi di galaksi. Shadow berubah menjadi manusia.
Apa? Bagaimana ini mungkin? Kau adalah seorang penyihir.
Tidak, bukan begitu.
Alam telah berbicara. Bayangan tidak seharusnya melawan manusia mereka. Ini bisa menghabisinya.
Namun dia melakukannya hanya untuk melindungi sang putri.
Karena menjadi manusia tidak hanya berarti memiliki tubuh manusia, itu berarti berbicara ketika itu penting.
Untuk melawan ketidakadilan dan untuk melindungi orang yang kau cintai.
Shadow telah membuktikan bahwa dia lebih manusiawi daripada manusia itu sendiri.
Tapi dia hanyalah bayangan. Dia tidak punya perasaan.
Aku tinggal bersamamu dan kau tidak pernah peduli padaku. Aku punya perasaan.
Dan aku selalu punya perasaan untuk Putri Shine.
Tapi seperti yang kau katakan, aku hanyalah seorang bayangan.
Jadi kau adalah permata langka yang ditunggu-tunggu sang putri.
Seorang pria yang berani dan juga baik pada saat yang sama.
Ini sebuah kehormatan untukku bisa bertemu denganmu.
Seorang putri membungkuk pada bayangan. Kemarahan Robi tidak mengenal batas.
Aku akan menghabisimu, bayangan.
Tapi dia bukan bayangan belaka. Penjaga, tangkap orang ini.
Raja tidak mungkin meminta malam yang lebih baik. Dia mengumumkan bahwa pesta itu akan dilanjutkan.
Shadow dan sang putri saling memandang dengan penuh kasih.
Dan mereka menari bersama sepanjang malam.
Karena Galaxy pasti telah menemukan Shadow dan Shine-nya.